Halo, selamat pagi. Anda menyaksikan program Gomudik 2018 bersama saya Frida Litwina.
Rabu pagi, jalur mudik selatan di kawasan Nagreg terjadi kemacetan hingga 9 km.
Pemudik yang didominasi oleh pengendara sepeda motor ini mayoritas menuju ke kota-kota di selatan Jawa Barat.
Seperti Garut, Tasikmalaya, Ciamis, dan Pangandaran.
Berdasarkan data Jasa Marga, Rabu pagi, puluhan ribu kendaraan yang datang dari arah barat menuju timur.
Di jalur mudik selatan Nagreg, Kabupaten Bandung mulai padat dan memenuhi seluruh ruas jalan.
Bahkan kemacetan kendaraan ini terjadi hingga 9 km.
Yakni dari mulai Cicalengka hingga perbatasan Bandung-Garut di kawasan Limbangan.
Pemudik yang melintasi jalur selatan ini masih didominasi oleh kendaraan roda 2.
Mayoritas para pemudik pergi dari sejumlah kota seperti Jakarta, Bogor, dan Bandung.
Dan hendak menuju ke kota-kota di selatan Jawa Barat.
Agar tidak memperparah kemacetan, petugas kepolisian dan Dishub Kabupaten Bandung
Memisahkan lajur kendaraan sepeda motor di lajur paling sebelah kiri.
setelah di kawasan nagrek terjadi kemacetan panjang
setelah di kawasan nagrek terjadi kemacetan panjang
Setelah di kawasan Nagreg terjadi kemacetan panjang,
Kita akan memantau di sekitar Cileunyi, Jawa Barat.
Dan sudah ada Rizka Rizlia dari perempatan Cileunyi, Jawa Barat.
Rizka, bagaimana pantauan arus di sana saat ini?
Ya, Daniar dan Joy, selamat pagi.
Kebetulan sekarang saya sedang berada di kawasan perempatan.
Gerbang Tol Cileunyi begitu, yang mana kondisinya sekarang masih terlihat ramai lancar.
Begitu pun terjadi di gerbang tol Cileunyi yang belum ada antrian.
Meskipun sudah memasuki H-2, padahal sempat diprediksi bahwa puncak arus mudik terjadi mulai di H-3 kemarin begitu.
Tapi data yang saya dapatkan dari pihak Jasa Marga sendiri,
Untuk sampai tadi pagi, kendaraan yang masuk ke gerbang tol Cileunyi ada sekitar 26.000 kendaraan.
Ini berbeda dari tahun 2017 lalu yang ada sekitar 27.
Bahkan ini berbeda dari prediksi Jasa Marga di tahun ini, yaitu sekitar 28.000 kendaraan.
Dan pihak Jasa Marga juga memprediksi jumlah kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cileunyi ada sekitar 46.800 kendaraan.
Namun sampai hari kemarin begitu, jumlah kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cileunyi hanya sekitar 40.000 kendaraan begitu.
Dan meski di sini keadaannya masih ramai lancar, begitu masih dibilang kondusif.
Namun sempat terjadi kepadatan kendaraan di kawasan Nagreg begitu. Sempat ada antrean
Sempat ada antrean sepanjang 9 km mulai dari kawasan Cicalengka hingga ke perbatasan Bandung Garut.
Dan ini juga sudah diantisipasi oleh pihak kepolisian sehingga tadi langsung dilakukan pemisahan jalur.
Karena pemudik yang melewati jalur ini dari tadi pagi adalah didominasi oleh kendaraan roda 2.
Sehingga tadi dilakukan pemisahan jalur.
Antara pengguna roda 2 dengan pengguna roda 4 begitu.
Seperti kita ketahui ada beberapa di kawasan jalur selatan ini.
Yang pertama adalah di perempatan gerbang tol Cilinyi ini di tempat saya berada.
Karena di sini merupakan pertemuan arus antara pengemudi atau pengendara yang berasal yang keluar dari gerbang tol.
Yang berasal dari Sumedang yang mau putar balik begitu juga dari Nagreg.
Dan selain itu juga ada PT Kahatex yang mana memang pabrik tersebut di depan pabrik tersebut terdapat pedagang kaki lima.
Juga adanya angkutan umum yang menaikkan dan menurunkan.
Penumpang, apalagi di jam-jam berangkat kerja ataupun di jam pulang kerja.
Selain itu titik kepadatan lain adalah di kawasan Pasar Limbangan.
Dan untuk mengantisipasi hal ini, pihak kepolisian sudah menyiapkan tim urai.
Yang nantinya disiagakan di titik-titik kepadatan yang sudah saya sebutkan tadi.
Selain itu, pihak kepolisian juga berkoordinasi dengan pihak Jasa Marga.
Apabila nantinya terjadi kepadatan atau keantrean kendaraan di gerbang tol.
Seperti salah satunya adalah dengan mengalihkan jalur keluar pengendara.
Yang apabila ada kepadatan sampai ke 5 km setelah gerbang tol keluar.
Atau di kilometer 151 nantinya pengendara akan dialihkan untuk keluar ke pintu tol Gede Bage di kilometer 145.
Selain itu, antisipasi dari pihak Jasa Marga juga dengan adanya penambahan gardu.
Untuk memaksimalkan 10 sampai 11 gardu tol keluar.
Apabila nanti ada kepadatan kendaraan atau ada antrean kendaraan di gerbang tol keluar Cileunyi ini.
Daniar dan Joy.
Baik, terima kasih atas informasinya Rizka Rizlia.
Saksikan Gomudik Update 1 jam mendatang.
Dan jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store di ponsel Anda.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.